Sejumlah mahasiswa di Kota Banda Aceh menggelar aksi demo menuntut penghentian perang tagar terkait pemilihan presiden 2019.
Aksi ini dilakukan menyikapi munculnya dua kubu yang kerap menggelar aksi dengan menggaungkan tagar 2019 ganti presiden.
Dan kubu dengan tagar Jokowi dua periode atau 2019 tetap Jokowi.
Memanasnya perang tagar menjelang pemilihan Presiden Indonesia tahun 2019.
Dinilai mahasiswa Aceh bisa memicu gesekan di tengah masyarakat.
Mereka menggelar aksi menuntut dihentikannya perang tagar yang selama ini mulai muncul antara dua kubu.
Yaitu kubu dengan tagar 2019 ganti presiden dan kubu dengan tagar Jokowi dua periode atau 2019 tetap Jokowi.
Dalam aksi mahasiswa menolak segala bentuk politisasi pemilu 2019 yang dapat memecah belah masyarakat.
Potensi gesekan antar masyarakat akibat perang tagar diminta untuk diantisipasi oleh semua pihak.
Terutama di Aceh.
Mengingat daerah tersebut pernah dilanda konflik bersenjata.
Dalam aksinya, mahasiswa yang berasal dari Universitas Syiah Kuala dan UIN Ar-Raniry ini juga mengusung sejumlah poster dan spanduk.
Di antaranya berisi gambar dua calon presiden untuk pemilu 2019, yaitu Joko Widodo dan Prabowo Subianto berpelukan.
Kita lihat dua ataupun tiga beberapa hari yang ke belakang.
Aksi ini kan mencuat dengan simbol tagar seperti 2019 ganti presiden.
Ataupun misalnya ada aksi-aksi saingan lainnya.
Ini yang berbentuk yang berbau konflik gitu.
Berbau ada gesekan-gesekan di tengah masyarakat.
Jadi kami dari mahasiswa yang memang peduli demokrasi ingin mengajak juga masyarakat Aceh.
Ataupun secara khusus umumnya masyarakat Indonesia.
Untuk menyudahi konflik-konflik horizontal yang bersifat simbolis.
Seperti aksi tagar yang seperti yang dilakukan di beberapa daerah yang ditolak kan.
Mari saya juga mengajak kepada masyarakat juga.
Mari menunggu hari H saja.
Aksi 2019 ganti presiden memang telah menyita perhatian banyak pihak.
Pada Sabtu lalu, penyanyi Neno Warisman diadang di Pekanbaru, Riau.
Saat akan menghadiri aksi 2019 ganti presiden.
Pembatalan aksi serupa juga dialami musisi Ahmad Dhani di Surabaya.
Di Aceh sendiri aksi 2019 ganti presiden.
Direncanakan akan digelar Sabtu besok di Kota Banda Aceh.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.